Aku ingin mengabdikan hidupku di Kerajaan Mataram.
Wah, kamu hebat, Ji.
Aku doakan semoga berhasil ya.
Semoga Allah selalu memberkahi hidupmu.
Barakallahu fikum bara.
Aku pasti merindukan kalian.
Kapan kamu berangkat?
Hari ini juga, Bara. Hari ini. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati.
Ada apa dengan Sembara?
Iya, Pak Kiai.
Aku akan pergi sebentar.
Aku titipkan padepokan ini padanya.
Kemarin aku mendengar.
Kalau Farida dibawa kabur Sembara.
Apa itu benar?
Menculik Farida maksudnya, Ji?
Itu tidak benar.
Mana berani Bara menculik anak orang.
Fitnah itu namanya.
Kemarin Ibu Rosmina datang ke rumah Bibi Maryam.
Dia bawa tukang pukul, Sir.
Tapi Ji, kemarin itu Bara bertemu sama Farida.
Tapi tidak sampai menculik.
Urusan apa sih?
Aku ndak tahu, Ci.
Tapi aku curiga.
Kalau Farida itu.
Pacaran maksud kamu?
Farida itu sebentar lagi mau menikah.
Nggak mungkin sih.
Kalau ada kabar yang belum jelas kebenarannya.
Jangan mudah kalian sebarkan.
Karena bisa timbul fitnah.
Aku dan Farida tidak ada hubungan apa-apa.
syukurlah kalau begitu

jangan sampai ada hubungan apa apa
Kalau begitu, Bara.
Aku lega mendengarnya.
Untung aku bertemu kalian berdua di sini.
Aku ingin mewujudkan impianku, Bara.
Aku ingin mengabdikan hidupku di kerajaan Mataram.
Wah, kamu hebat, Ji.
Aku doakan semoga berhasil ya.
semoga allah berkata ji
Semoga Allah selalu memberkahi hidupmu.
Barakallahu fikum bara.
Aku pasti merindukan kalian.
Kapan kamu berangkat?
Hari ini juga, Bay.
Pesan aku jangan lupa makan.
Kalian juga jaga diri baik-baik.
Kita saling mendoakan.
Selamat jalan, sahabat.
Kok aku jadi sedih?
Alamat tidak baik ini.
Jangan asal kabur, Sir.
Kita tanya aja dulu.
Nyawa kita kan cuma satu, Bara.
Yang diajarkan Kang Sito kepadamu.
Sebelum aku cabut namamu.
Aduh. Sebentar, aku
Sabar ya.
Hah!
Aku Sembara membutuhkanmu.
Terima kasih, Panglima.
Sudah menolongku dan juga sahabatku Basir.

Surogento, ini sudah sore hari.
Kamu bilang kalau memang nggak bisa.
Orang-orang yang saya sewa belum kembali, Bu.
Mereka itu jawara-jawara.

Mereka pasti bisa menghabisi Sembara.
Kang, Kang Suro.
Kenapa jadi begini?
Ke mana yang lain?
Tewas, Kang. Dibunuh oleh harimau kumbang.
Kawannya Sembara, Kang. Kau.
Aku lihat Sembara berbicara dengan kawannya, Kang.
Harimau kumbang, Kang.
si sembara itu
Sembara itu bisa sakti mandraguna.
Aku yakin sekali.
Dia itu adalah harimau jadi-jadian.
Di kampung menantuku ada harimau jadi-jadian.
Tiga orang mati dan dua terluka.
Aku yakin sekali dia itu pasti Sembara.
Jika itu benar, Bu Rosmina.
Keluarga Bu Rosmina dalam bahaya.
Keluargaku dalam bahaya.